Jangan sampai terjadi.
Dengan menghalalkan segala cara.
Menipu, mencuri, mengumbar aurat.
Kita mengumpulkan uang sekaligus mengumpulkan dosa.
Uang bisa hilang melalui cara apa saja.
Bapak heran, Kusoy.
Kenapa heran, Pak Saum?
Inin tiba-tiba bisa menyembuhkan orang.
Tah, di dalam agama.
Apa sebelumnya Kang
Inin pernah menyembuhkan orang, Pak Saum?
Bapak nggak pernah dengar.
Orang mah tidak bisa tiba-tiba jadi pintar, Pak Saum.
Kang Inin dulunya bagaimana ya, Pak Saum?
Apa dia pernah belajar mengobati orang?
Sekolah tabib atau sinse begitu, Pak Saum?
Setahu Bapak mah nggak pernah.
Zaman waktu remaja.
Ya ini dulu kerjanya tuh suka ngelepasin burung dara.
Naik sepeda dia ke Bogor.
Sampai ke Ciseeng.
Itu saja yang Bapak tahu.
Inin hidupnya deket sama burung.
Sampai ada ledekan buat dia.
Badannya ini bau kotoran burung dara.
Makanya badannya teh kena penyakit kulit.
Ini teh berobat ke mana itu ya? Gunung Sindur.
Sepulang berobat itu.
Tiba-tiba dia pakai pakaian seperti pesilat.
Katanya dia belajar ilmu gaib.
Iya.
Masa?
masalahnya pak saud
Banyak perempuan yang suka sama dia.
Tiga kali kawin cerai.
Ininya mah gak pernah bilang kalau dia punya ilmu.
Dari dulu Inin itu pendiam.
Dia punya satu teman paling dekat.
Ikoh itu nyuruh saya untuk nyariin orang buat mertua saya, Wasain.
Kan lagi dicariin Aceng, Kang Dadang.
Bukan, bukan pacar doi.
Maksudnya orang untuk urus-urus rumah lah.
Kalau nanti nikah pasti urusin rumah.
Istri kita kan begitu.
Bukan pacar, Doi.
Pokoknya cari orang yang bisa dibayar.
Untuk urus-urus, rapi-rapi.
Pokoknya ngebantuin keperluan mertua saya lah.
Mendingan nikah tukang dadang.
Ngurusin rumah sama ngurusin wasainnya kan jadi nggak perlu dibayar.
Kamu mau cari ke mana, Dang?
Di Ciraos ini mana ada.
Tolong jangan kasih tahu Aceng ya.
Kalau Iko nyuruh saya nyari orang buat masakin.
Aceh nggak boleh ngurusin wasain, Kang Dadang.
Nanti kalau Aceng yang nyariin, dicarinya yang muda.
Bukan terurus mertua saya malah jadi rusak.
Saya maunya carinya yang tua.
Kenapa tidak Martina saja sih, Dang?
Kan sudah mulai remaja.
Mertua saya teh ke sini maunya hidup sendiri.
Tidak mau diganggu sama cucunya.
Mau hidup bebas.
Di sini malah merasa ada temennya tuh si Goceng.
Hidup sendiri atau hidup berdua sama Aceng, Kang Dadang?
Ya berarti nggak sendiri, Kang Dadang.
Tahu adoy ah.
Kang Idan, ini.
Yaudah kalau gitu mah.
Biasa kayak kemarin, nasi sama tempe.
Pakein kuah sayur, nasinya dibanyakin.
Air putih anget, gelasnya yang besar.
Ada apa, Pak?
Cuk, teman saya di Jakarta minta tolong.
Kalau cucu ada waktu, tolong carikan orang yang bisa bekerja sebagai pembantu selama liburan Lebaran.
Pembantu infal istilahnya.
Pembayarannya cukup besar, Cu.
Emangnya teh butuh berapa orang, Pak?
Cari aja sebanyak-banyaknya, cu.
Kerjanya paling 2 minggu.
Karena dia tahu di mana nyari pembantu Impal.
Dep, di Cihideng dibuka toko burger loh.
Burger itu enak nggak ya?
Rasanya biasa aja kok.
Kamu belum pernah nyobain, Ter?
Sekalipun belum pernah.
Iya, Deb, belum pernah.
Kasian kamu, Pet.
Aku punya uang.
Kita simpen nasinya, abis itu kita ke Cideng.
Nanti waktu istirahatnya keburu habis.
Apa keburu, Deb?
Carilah rezeki dengan cara yang halal, yang baik.
Kalian mungkin heran.
Ada orang yang sekolahnya setinggi langit.
Tapi uangnya miliaran habis ditipu oleh orang yang tidak sekolah.
Carilah rezeki dengan cara yang baik.
Rezeki itu datang dari Allah.
Kalau Allah ingin mengambilnya, tidak ada satu orang yang bisa mencegahnya.
Jangan sampai terjadi.
Kita mencari rezeki dengan menghalalkan segala cara.
Menipu, mencuri, mengumbar aurat.
Kita mengumpulkan uang sekaligus mengumpulkan dosa.
Uang bisa hilang melalui cara apa saja.
Mungkin kena.
mungkin kena uang
Aku.
Atau mungkin habis karena penyakit.
Allah teh punya semua cara untuk mengambilnya kembali.
Ajan kusoy.
Sudah ketahuan saung mah kualitasnya.
Sudah jarang sholat zuhur berjamaah.
Mungkin sibuk, Ustadz.
Maklum, menjelang Ramadan.
Allah tadi minta maklum terus.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.